Duh, kalau Adriana beneran sakit, gue tega banget dong biarin dia pergi sendiri.
Apa ntar gue ikutin aja kali ya naik motor. Takutnya dia kenapa-kenapa lagi di jalan.
Kamu tuh yakin mau pulang?
Kok nahan gue pulang segitu doang sih? Gue kan masih bingung nih, gue harus ke mana.
Ya ampun, tahan gue kenapa sih?
Adriana, kamu kan lagi kabur dari rumah ya kan?
Kamu sekarang mau ke mana?
Adriana juga gak tahu harus ke mana.
Tapi yang jelas Adriana gak mau pulang ke rumah.
Karena Adriana masih sedih banget sama sikapnya mama ke Adriana, Tante.
Kasian banget sih nasibnya Adriana.
Papanya Boy gak bakalan setuju.
Terus gimana dong?
Aduh, kasihan banget Adriana.
Terus ntar Adriana nginep di mana?
Aku pulang dulu ya, Tante.
Ya udah deh kamu hati hati.
Cepetan Mang Diman.
Ayo dong, kalau diteriakin sekali.
Bisa daripada Mang Diman yang pegangin.
Ah, kepaksa deh.
Pura-pura sakit.
Lele, ngapain kamu?
Satu, dua, tiga.
Aduh, Adriana hati-hati.
Kamu duduk dulu, duduk dulu.
Itu udah pamitan sama mama.
Terus dia kayak kelenyangan kelenyangan gitu.
Terus kayak mau pingsan.
Ya duduk dulu, duduk.
Udah telepon aja orang tuanya.
Suruh mereka jemput sini biar Adriana pulang.
Tante, kan tadi Adriana udah bilang biar Adriana pulang aja.
Eh, enggak, enggak.
Jangan, jangan, jangan.
Tante gak mungkin ngebiarin kamu dalam kondisi begini tuh pulang.
Bukannya ditolongin, malah disuruh pulang.
Loh, Papa kan gak suruh pulang.
Supaya jemput Adriana di sini.
Duh, ini Adriana beneran sakit apa cuma trik doang sih?
Tante bawa kamu ke dokter aja ya.
Ah, gak usah, Tante, makasih.
Mungkin ini kondisinya masih kurang fit karena kemarin itu kan sempat sampai dirawat di rumah sakit.
Gitu. Maafin ya tante udah ngerepotin.
Enggak ngerepotin kok.
Ya udah kalau gitu gimana kalau kamu istirahat aja dulu.
Itu masih ada teh buatan Diman?
Tapi itu tuh teh buat Adriana habis diminum.
Berarti enak dong.
Udah deh, Diman, kamu nggak usah jawab lagi dan nggak usah sekalian bikin-bikin teh, oke?
Ih, dasar bolon.
Bener bener ya si ikan lele itu ya.
Bikin emosi aja lagi panik begini.
Adriana minta maaf banget.
Maaf banget Tante Adriana jadi ngerepotin seisi rumah ini.
Ngeribetin dengan kehadirannya Adriana, Tante.
Aduh, Adriana, kamu jangan ngomong kayak gitu.
Tante gak mungkin ngebiarin kamu pulang dalam kondisi kayak gini.
Biarin Adriana pulang aja, ini udah malem banget.
Adriana jalan sekarang.
Justru karena ini udah malem tahu.
Bahaya di luar tahu.
Lagian kamu mau ke mana?
Paling nginep di hotel kali ya, Tante.
Kamu anak gadis malam malam dalam kondisi sakit terus masuk masuk hotel.
Itu namanya mah gak cocok.
Tante gak.
Kamu masuk hotel.
tante kamu harus berhati hati
tante kamu harus berhati hati

tante enggak akan ngebiarin kamu masuk hotel
kamu itu anak gadis catet
Kamu nginep aja di sini. Iya.
Nginep aja di sini deh.
Mama benar-benar belum tahu ya kalau Adriana itu janda.
Aku benar-benar bingung harus gimana nih.
Mama mau ngambil obat gosok dulu.
Kamu jagain ya, jagain ya.
Tunggu ya, tunggu ya cantik.
Ira, karunya nya kasihan si cantik.
Itu mah cuma sandiwara, pura-pura, Diman.
Eh, ya bener baik.
Ira, kamu mah meni tega pisan.
Orang sakit beneran dibilang bohong-bohongan.
Si Diman mah. Yeuh.
Jadi Rama tahu benar, bisa merasakan mana yang benar-benar sakit.
Ih, kamu mah pakai piling atuh piling.
Tah, feeling perasaan cenah.
Bisa dikasih tahu kamu.
Ya bener baik.
Dia lagi selidikin gue sakit beneran atau enggak.
Aduh, jangan sampai gue ketahuan kalau gue cuma.
Ini orang serius apa enggak sih sakitnya?
Boy, mumpung mama kamu lagi pergi ke dalam sana.
Karena aku gak mau mengganggu kenyamanan yang ada di dalam rumah ini.
Aku gak mau ganggu orang orang yang ada di dalam rumah ini.
Dengan kehadirannya aku.
Jadi lebih baik aku pergi sekarang juga pas mama kamu gak ada.
Kalau Adriana beneran sakit.
Gue tega banget dong biarin dia pergi sendiri.
Takutnya dia kenapa-kenapa lagi di jalan.
Dia pasti gak tega lihat gue pulang dalam kondisi sakit kayak gini.
Adriana, mendingan kamu pulang ke rumah mama kamu aja.
Daripada kamu ke hotel.
Tadinya juga aku mikir kayak gitu.
Lebih nyaman, Boy, daripada di hotel.
Mantan suami aku tuh udah tahu.
Dan udah nebak kalau aku ada di mana.
Aku cuma lagi gak pengen diganggu sama dia aja, Boy.
Aku cuma pengen hidup tenang.
Makasih ya atas kebaikan kamu ke aku.
Aku pamit dulu.
Adriana pakai.
Kok gak ada Adriananya?
Kenapa kamu biarin Adriana pulang dalam keadaan kayak gitu sih?